Membuat timnas Indonesia gagal menggeser Thailand dari posisi teratas di klasmen grup A.
Tapi tentu Indonesia juga perlu memenuhi persyaratan apa yang diminta Elon Musk.
Victor Pangaribuan, Devi Fitrian.
Situasi yang unprecedented situation kayak sekarang.
Dulu sih nggak tahu sih Kak kalau di situ ada PPOP.
Baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know,
Dia cuma berdiri aja di alun-alun itu dan.
Supaya kita bisa membuat iklan itu semakin efektif.
Tambahkan potongan bawang putih, bawang merah, daun bawang.
Yang menurut saya seharusnya dilakukan.
Nggak semua klub dalam posisi yang sama secara profesional gitu.
Nah, itu adalah periode yang bagus untuk mulai melakukan akumulasi beli.
Kita tidak mungkin bicara isu sensitif.
Pada saat tujuannya sudah tercapai, Mbak.
Kebetulan belum sih, baru hari ini tadi pas lihat ada vaksin apa namanya buat dari Peduli Lindungi gitu.
Kayaknya setahu saya sih belum ada yang konsepnya food truck gitu.
Tadi kan saya katakan kan mereka yang protes itu belum tentu sudah lahir pada saat RUU KUHP itu dimasukkan ke DPR.
Pemeriksaan jalur mudik ini dilakukan di kawasan Gunung Gumitir, perbatasan antara Jember dan Banyuwangi.
Kami konfirmasi terlebih dahulu, benar atau tidak? Kemudian apa alasannya mengubah sistem ini?
Karena merasa salah jalan, akhirnya sang suami memutuskan berhenti.
Tapi jumlah kursinya sesuai dengan jumlah penumpang ya?
Kita bisa ke Malaysia, Malaysia juga bisa ke kita.
Itu dihapus karena terlalu.
Dan pastinya yang diusung itu adalah mereka yang punya popularitas dan elektabilitas di atas rata rata.
Musik itu sesuatu yang abstrak. Jadi abstrak gitu kan. Kita nggak bisa bilang ini warnanya kuning, agak hijau dikit.
Itu berpengaruh atau tidak terhadap organ-organ tubuh yang lain?
Biasanya kita menemukan sampah masih dalam
Misalnya seperti cancer dan sebagainya.
Ya, memang nanti secara nasional ada penghematan frekuensi di ultra high frequency tadi.
Seperti Sumatera Selatan, Bali, hingga Sulawesi.
Dan mengapa kita kesulitan untuk mengatasi persoalan itu setelah sekian lama?
Bahwa ini merupakan penyakit yang tidak bisa.
Ternyata kereta melaju, namun koin 500 saya ini tetap bisa berdiri dengan stabil. Artinya koin ini bisa berdiri dengan stabil karena
Periode kampanye, tapi kami rekomendasikan.
Protokol kesehatan demi keamanan bersama di masa pandemi COVID-19.
Al, kita tahu kalau bisnis F&B.
Kita tahu bahwa Pangeran Charles menjadi raja dalam usia yang sangat matang ya.
Dan hanya pernah satu kali itu menjadi sesuatu yang sangat mengejutkan ya.
Jadi revisi turun ini menyebabkan kalau kita lihat angka pengangguran AS naik ke
Karena kelihatan global belum berakhir dengan inflasi yang tinggi ya.
Berkali-kali sebagai ahli di Mahkamah Konstitusi ya.
Ya terserah lawan lu atau ya yang dukung lu.
Sayangnya, Sasana Garuda Jaya kini sudah tak lagi berbekas dan berubah menjadi perumahan.
Kebijakan penaikan suku bunga acuan yang dilakukan BI menjadi sebesar 6,25% memang diperlukan untuk mengatasi stabilitas rupiah.
Dan kalau kita menghendaki perubahan dalam politik domestik Israel,
Pertandingan lanjutan grup A Piala AFF antara Timnas melawan Thailand di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Kamis sore berakhir dengan kedudukan imbang 1-1.
Jadi tantangannya besar satu.
Kalau saya sendiri sih ya sebenarnya sempat merugikan juga.
Artinya sebenarnya secara otomatis Pangeran.
Pak, ini tahu nggak ini cendol atau dawet?
E-sport tidak hanya membuat video game menjadi sekedar aplikasi hiburan semata.
Ditambah lagi dengan diperkuat dengan adanya pemeriksaan HbA1c.
Pemulung yang di jalan.
Jangan lupa terhadap kesetaraan gitu ya.
One way di jalan arteri juga kita lakukan.
Jadi begini, tentunya satu obat bisa dilepas ke masyarakat, bisa dijual.
Tapi di beberapa makanan, khususnya makanan tradisional,
Ini saya hitung sekitar 14 hari.
Simak wawancara khusus saya dengan Wakil Menteri Hukum dan HAM, Profesor Edward Omar Sharif Hiari.
Kalau misalnya kejunya mau satu aja, nggak terlalu suka asin, boleh.
Karena pemerintah dan DPR ketika membahas pada tahun 2014 sampai dengan 2019.
Menganut animisme dan dinamisme.
Dan tidak boleh dipelihara karena satu sisi adalah sangat berbahaya dan bisa juga membahayakan lingkungan sekitar.
Sebenarnya ini juga menimbulkan resiko outflow dana keluar dari pasar kita gitu.
Bahwa konstruksi yang ada di dalam.
Bahkan mereka mengatakan jangan delik aduan.
Apa yang terjadi pada tubuh ketika kita menjadi obesitas ini?
Relatif lebih kecil dibandingkan negara lain.
Mereka diimbau agar menunda jadwal keberangkatan.